Penggeledahan rumah di Jalan Tangguk Bongkar 7, Kelurahan Tegalsari, Mandala 2, Medan, Sumatera Utara.
Dilakukan oleh sejumlah aparat dari Polsek Medan Area Kamis kemarin.
Rumah ini digeledah lantaran diduga kuat telah menjadi lokasi pemotongan kucing peliharaan.
Untuk dijual dagingnya seharga Rp70.000 per kilogram.
Kucing yang dipotong di sini juga diduga merupakan kucing hasil penculikan dari sejumlah lokasi.
Dan benar saja, dari hasil penggeledahan, polisi menemukan sejumlah kepala dan organ tubuh kucing yang telah dipotong.
Penggeledahan ini berawal dari unggahan di media sosial pada Rabu lalu oleh seorang warga yang kehilangan kucingnya.
Dalam unggahan itu, ia menyebut menemukan kucingnya telah menjadi bangkai.
Warga yang menemukan lokasi pemotongan kucing dan bagian tubuh kucing ini kemudian melapor ke polisi.
Nengok goni depan rumahnya, terus sampingnya itu kayak banyak darah gitu.
Nah, jadi kami kayak, apa ini Pak? Itu anjing kok, bukan kucing, kata keluarganya.
Tapi karena kami penasaran kami buka aja kan.
Kami buka, rupanya di situ banyak kepala kucing.
Kemarin saya pas buka ada sekitar 4 atau 5 kepala kucing. Terus.
Aksi sadis pelaku berinisial NS ini juga telah lama diketahui para tetangganya.
Perbuatan itu bahkan telah dilakukan pelaku selama belasan tahun.
Iya, dia itu aja lah kerjanya.
Ya untuk dijualnya lah, untuk makannya ya, cari makannya.
Tiap hari.
Ini kan baru siap apa dia nih motong ini.
Hingga berita ini diturunkan, pihak kepolisian belum mau memberikan keterangan resmi pada awak media terkait kasus ini.
Namun pelaku dapat diancam pasal berlapis.
Yakni pasal 302 KUHP tentang penyiksaan hewan yang menyebabkan kematian.
Serta Undang-Undang Peternakan dan Pertanian Nomor 49.
Yang menyatakan anjing dan kucing tidak boleh dikonsumsi karena bukan produk pertanian atau kehutanan.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.